You so letoy lah.
You kan gak punya HP, Re.
Iya juga sih.
Gimana kalau sekarang kita jemput Boy aja yuk?
Kita jenguknya di rumahnya.
Yuk.
Bu, tadi ada yang minta buatkan video profil perusahaan.
Tapi dia minta ketemu ibu dulu.
Oh gitu ya.
Tapi kamu udah minta berkas-berkas sama perusahaan itu kan?
Udah, Bu, saya udah taruh di meja.
Ibu.
Terus ini simpen juga, Bu?
Kamu bawa aja ke ruang meeting.
Nanti kita bahas di sana, oke?
Maaf saya angkat telepon dulu ya.
Tante, Reva mau ke rumah sakit.
Mau jenguk Boy itu, Tante.
Ntar bisa jatuh cinta loh.
Aduh, Adriana, kayaknya kamu tahu banyak.
Serba tahu gitu.
Sebenarnya kamu tuh tahu dari mana sih?
Itu loh Tante, kan.
Adriana pernah cerita sama tante.
Ngasih tau Boy deket sama siapa.
Nah, dia tuh yang ngasih informasi ke Adriana, Tante.
Tapi masalahnya sekarang tuh tante tuh sibuk banget.
Aduh, udah deh. Kenapa enggak kamu aja datang ke rumah sakit?
Kamu aja yang ngelarang Reva untuk ngobrol sama Boy.
Aduh, tante tuh gak bisa kalau sekarang.
Eh, lagian si Boy itu udah pindah ruangan.
Aduh, maaf deh Tante, kalau untuk ke rumah sakit Adriana nggak bisa, Tante.
Percuma, Tante, ini Adriana udah jalan ke rumah sakit.
Terus tiba-tiba tante yang ada boy gak akan mau denger omongan Adriana.
Adriana yang ada diusir sama Boy, Tante.
Percuma dong, Tante.
Ya kan, Tante?
Boy gak akan mau denger omongan Adriana, Tante.
Tante, maaf banget ya.
Untuk saat ini aku gak bisa berbuat apa-apa, Tante.
Adriana dengerin ya.
Yang jagain Boy sekarang di rumah sakit itu Bi Ira, bukan Mang Diman.
Bi Ira itu pasti ngedukung banget hubungannya Boy sama Reva.
Aduh, gimana ya?
Ini beneran sibuk banget.
Atau gini aja, udah deh biarin aja deh ya.
Maaf banget, tante tuh sibuk banget lagi. Ini aja lagi ditungguin di kantor.
Di ruangan meeting.
Ya. Iya udah deh, Tante.
Iya sayang, sebentar ya, Mas lagi nanggung nih. Bentar.
Oke, ada apa sayang, ada apa?
Mas tahu, Bagas, bodyguard kita, dikerjain sama temen-temennya Reva.
Dan sekarang Reva berserta temen-temennya pergi ke rumah sakit untuk jenguk Boy.
Reva memang keterlaluan.
Mas coba hubungi dia sekarang ya.
Ini kan HP-nya Reva ada sama gue.
Diangkat sama Reva.
Enggak diangkat, enggak diangkat.
Udahlah Mas, gini aja Mas.
Gimana kalau sekarang aku susul Reva ke rumah sakit?
Kamu ternyata istri yang baik.
Dan pengertian, bahkan kamu sangat memperhatikan anak.
Mas masih bingung karena Mas lagi mikirin si Reva sih.
Ya udah aku jalan sekarang ya.
Mas nggak usah berlebihan gitu karena bagaimanapun Reva itu kan anakku juga, Mas.
Mas minta maaf karena nggak bisa nemenin kamu. It's

Motor Reva dan temen-temennya.
Reva gak boleh ketemu sama Boy.
Iya, nggak boleh ketemu.
Oh iya, tahu. Kenapa? Oke.
Jadi gini, saya dapat pesan dari mamanya Boy.
Boy itu harus istirahat dan gak boleh diganggu dengan siapa pun.
Jadi nanti kalau misalkan ada temen temennya si pasien itu yang namanya Boy.
Atau kalau pesan dari mamanya sih bilang aja Boy udah pulang.
Jadi suster disuruh bohong gitu.
Pura-pura Boy udah pulang ke rumahnya.
Maaf, Bu, saya nggak berani berbohong.
Gak berani berbohong.
Ini kebijakan rumah sakit.
Ini kayaknya kita salah kamar deh.
Ih, enggak keles, ini bener ruang Melati.
Udahlah, biarin aja.
Kita keluar aja yuk.
Cepet sembuh ya.
Cepat sembuh, Grandpa.
Jangan lupa makan.
Mbak, Mbak kenal Boy yang dirawat di kamar melati nomor 1 nggak?
iya tadi udah pulang jam dua belas
Iya, permisi saya duluan ya.
Kok Boy gak ngabarin kita ya?
You kan gak punya HP, Re.
Iya juga sih.
Gimana kalau sekarang kita jemput Boy aja yuk?
Kita jenguknya di rumahnya.
Cari deh tuh ke rumahnya Boy.
Gak akan nemu Boy.
Emang enak gue kerjain.
Pada belagu.
Gue mesti pamit pulang duluan deh.
Soalnya nyokap gue tuh pergi hari ini.
Jadi gue masih jaga rumah.
Ya udah gak apa-apa.
Nanti aku main ke rumah kamu ya.